Ratusan layang-layang berbagai karakter Minggu pagi memeriahkan Malang Beach Festival 2017 yang digelar pemerintah Kabupaten Malang. Ya,
Festival ini digelar selain untuk menarik wisatawan berkunjung ke Pantai Balekambang, juga sekaligus mendongkrak perekonomian warga sekitar.
Peserta penggemar layang-layang hias dari berbagai daerah menyemarakan gelaran festival layang-layang di Pantai Balai Kambang, Kabupaten Malang, Sabtu siang.
Ratusan layang-layang yang menambah keindahan pantai berpasir putih ini menjadi penanda semarak Malang Beach Festival yang diadakan oleh pemerintah Kabupaten Malang.
Berbagai karakter layang-layang unik menghiasi langit biru di pantai yang berada di Malang Selatan ini.
Mulai bentuk gurita, ikan hiu, ikan pari, burung garuda dan kuda mampu mengundang decak kagum para pengunjung yang hadir di Pantai Balekambang ini.
Selain diikuti peserta dari Indonesia, festival ini juga dimeriahkan peserta dari luar negeri seperti Malaysia, Swedia, dan Polandia.
Kerana hobi, memang minat main layangan, juga jumpa teman-teman dari lain-lain negara, terutamanya Indonesia.
Beragam bentuk dan warna layang-layang mampu menarik perhatian ribuan pengunjung di Pantai Balekambang.
Bahkan sejumlah pengunjung memang sengaja datang untuk melihat festival layang-layang ini.
Ya, overall oke sih ya, cuman pesertanya kayaknya kurang banyak ya. Coba kalau lebih banyak lagi.

Event bertajuk Malang Beach Festival kali ini digelar untuk mendongkrak angka pengunjung yang datang ke Pantai Balekambang.
Sekaligus mendongkrak perekonomian warga di sekitar pantai.
Dan pariwisata itu dampaknya banyak sekali terhadap pergerakan perekonomian di masyarakat.
Terutama di pedesaan, karena memang basisnya pariwisata Kabupaten Malang itu ada di pedesaan.
event bertajuk malang beach festival ini dikelar untuk mendongkrak angka pengunjung yang datang ke pantai balai kambang
Ini akan berlangsung hingga akhir Desember mendatang.
Dengan berbagai jenis festival di beberapa pantai yang tersebar di wilayah Malang Selatan.